Sehubungan dengan telah berhasil dipadamkannya kebakaran hutan di dalam kawasan Taman Nasional.
Bromo Tengger Semeru. Dengan ini saya sampaikan bahwa kawasan Taman Nasional Bromo Tengger Semeru.
Telah dibuka kembali untuk kunjungan wisata mulai hari Selasa tanggal 19 September 2020.
Pukul 00.01 waktu Indonesia Barat. Silahkan bagi pengunjung yang ingin berkunjung ke dalam kawasan.
Taman Nasional Bromo Tengger Semeru untuk bisa booking online terlebih dahulu di dalam sistem booking online kami.